namun di sekitar sembilan puluh sembilan sembilan puluh sembilan bakteri yang ada yang ada di sekitar sembilan puluh sembilan sembilan puluh sembilan bakteri yang ada
Saat sebagian orang terbiasa video call, share location.
Dengan adanya teknologi canggih seperti minimal invasive surgery.
Ya. Of course, we have the challenges ya from the supply side ya.